Saya bilang saya nggak peduli Bapak mau jual ini ke Alam Sutra.
Influence lu kenal basket dari kakak apa dari mana sebenarnya bro?